Komisi Pemberantasan Korupsi meminta imigrasi mencegah mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo beserta istri dan anaknya.
Bepergian ke luar negeri selama 6 bulan.
Pencegahan tersebut dilakukan terkait dengan penyidikan kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Adapun enam orang lainnya yang juga dicegah KPK untuk bepergian ke luar negeri selama 6 bulan.
Yaitu Sekretaris Jenderal Kementan, Kasdi Subagyono, Direktur Alat dan Mesin Pertanian Kementan, Muhammad Hatta.
Lalu Kepala Biro Organisasi dan Kepegawaian Kementan Zulkifli, selanjutnya Direktur Pupuk dan Pestisida Kementan Tommy Nugraha.
Kepala Biro Umum dan Pengadaan Kesekjenan Kementan Sukim Supandi, Ayun Sri Harahap merupakan istri dari Syahrul Yasin Limpo.
Sementara Indira Chunda Thita dan Atenri Bilang Radiansyah Melati merupakan anak dan cucu dari SYL.
kepala biro umum dan pengadaan kesekjenan kementan sukim supandi ayun sri harahap merupakan anak dan cucu dari sel

Keterangannya dibutuhkan pada proses penyidikan yang sedang KPK selesaikan dimaksud.